Jaga mulut kamu, Nis. Saya permisi dulu. Silahkan kalian berdua bicara. Saya nggak mau dikaitkan dalam urusan kalian. Permisi. Aku mau bicara sama kamu, Mas. Kamu dengerin aku ya, Nis. Aku sama sekali tidak melakukan hal memalukan dengan Dewi.
Oke, aku akan langsung aja.
Sebelum kita menikah.
Aku pernah punya hubungan dengan teman SMA aku.
Dan dari hubungan itu aku punya seorang anak.
Dia nekat memberitahu aku untuk menekan aku.
Loh, kamu kok gak kaget sih, Mas?
Semua orang punya masa lalu, Reva.
Mungkin kalau dulu.
Kamu ceritain itu sama aku.
Mungkin aku akan marah.
Kamu udah bohong sama aku.
Tapi Reva, aku udah biasa dengan semua kebohongan-kebohongan kamu.
Lagi pulang gak ada bedanya juga.
Anak itu adalah suami dari Dewi.
Dan anak itu adalah Abi.
Anak kesayangan kamu.
Lalu maunya apa kamu? Oke. Kita menikah. Dan kalau kita menikah, aku akan membantu.
Dengan semua obses dia terhadap Abi. Dan kalau kita
Aku akan.
Abi selama.

apa kasih diyor
Kamu gak bisa seenaknya seperti itu.
Mempermainkan kehidupan orang.
Semua atas apa? Kehendak kamu sendiri.
Udah deh Reva, sebaiknya kamu bertobat.
Aku gak butuh ceramah kamu.
Yang aku butuh itu status.
Sebagai istri kamu lagi.
Reva, apa yang kamu incar? Hah? Apa yang
Kamu mau harta, mau duit.
Bu Retno kan lebih banyak dari aku.
Kamu apa sih?
Semakin kamu sulit aku dapetin.
Semakin aku akan mengejar kamu.
Atau kebahagiaan Dewi.
Aku tunggu kabar kamu.
aku tunggu kabar kamu
Aku
Alhamdulillah hari ini semuanya baik-baik aja.
Aku bisa ketemu Mas Fahri.
Hari.
Bisa sekolah lagi.
bisa sekolah lagi
Kasih ya Allah.
Kau sangat baik padaku.
Kenapa seperti ada rasa sakit di hatiku?
Mempersiapkan pernikahan kami loh.
Kenapa aku jadi sesak nafas begini?
Karena baca pesan Reva.
Sebaiknya aku cari udara segar sebentar.
Ini nggak bagus, Fahri.
Aku nggak bisa tinggal diam.
Besok aku harus paksa Dewi.
Untuk ketemu sama Profesor Herawan.
Ini udah terlalu bahaya.
Aku gak bisa tinggal diam.
tapi aku akan bagi
Teleponnya Dewi.
Maaf, saya masih ada urusan di dalam. Permisi, Pak.
Gak salah kamu manggil aku Pak.
Pokoknya apa pun yang terjadi di sini.
Aku akan selalu menjadi Bobby yang sama untuk kamu.
Aku gak akan pernah berubah.
Saya yang berubah.
Nisa semakin membenci saya.
Setiap dia melihat kamu bicara sama saya.
Boleh saya minta tolong sekali kepada kamu?
Jangan anggap keberadaan saya di rumah ini.
Aku nggak bisa melakukan itu.
Lakuin aja buat istri kamu.
Hargain perasaan dia.
Kamu gak sadar?
Dia semakin membenci aku.
Oke, kalau kamu emang gak mau ngomong sama aku.
Tapi buat apa kamu peduli sama perasaannya Nisa?
Gimana dengan perasaan kamu?
Perasaan kamu juga penting.

Sudah aku duga.
Mas Bobi ngilang abis makan malam pasti ke sini nyamperin si.

saya juga pengen menjaga diri saya sendiri

Ya berduaan di sini. Udah sampai mana pacarannya? Jaga mulut kamu, Nis.
Saya permisi dulu. Silahkan kalian berdua bicara.
Saya nggak mau dikaitkan dalam urusan kalian. Permisi. Aku mau bicara sama kamu, Mas.
Aku sama sekali tidak melakukan hal memalukan dengan Dewi.
Jadi kamu tolong berhenti berhayal.